PT Pertamina menunjuk Adiatma Sardjito sebagai juru bicara perseroan yang baru menggantikan Wianda Pusponegoro.
Pergantian jabatan ini mulai berlaku sejak Jumat 24 Maret lalu.
Dilansir cnnindonesia.com, Adiatma mengatakan pergantian jabatan ini bukan disebabkan karena Pertamina memiliki direktur utama baru.
Melainkan sebuah rotasi jabatan yang lumrah terjadi di perusahaan plat merah.
Dan sementara itu dengan pergantian jabatan ini, Wianda akan menempati posisi sebagai tenaga ahli ataupun technical expert dan and strategic advisor di bawah Direktorat Keuangan dan Strategi Perusahaan Pertamina.